Good morning pemirsa. Daniar Ahri udah sama dengan bahan-bahannya.
Artinya apa? Kita akan bikin satu hidangan di Morning Tips.
Oke, jadi morning tips kali ini bukan cuma untuk sarapan aja nih pemirsa.
Tapi bisa juga untuk jadi cemilan anak-anak yang tinggi kalori.
Dan pasti enak banget karena mereka pasti suka dong ya.
Nah, bahan utamanya udah jelas nih di sini.
Saya punya roti tawar yang tanpa pinggiran.
Ya kan? Karena memang biasanya itu lebih lembut, lebih mudah untuk dibikin tipis.
Terus nanti isiannya tentu udah ada coklat batang.
Di sini saya pakai coklat blok yang memang biasa untuk bikin kue.
Kemudian untuk bikin luarnya, topping ataupun filling.
Di sini saya potong-potong panjang seperti ini, disesuaikan saja gitu ya dengan rotinya.
Juga ada mozzarella. Sama, ini juga untuk isinya.
Kalau margarin untuk nanti kita sedikit panggang.
Dan ini adalah putih telur untuk lemnya nanti di bagian terakhir gulungannya.
Supaya bisa merekat sempurna ya.
Oke, kalau gitu langsung aja kita buat.
Langkahnya gampang banget. Yang pertama, roti tawarnya kita giling dulu sampai pipih.
Terus di sini coklatnya saya kasih dan saya kasih tambahan mozzarella.
Supaya nanti dia meleleh. Setelah itu.
Dah, kasih lem.
Jadi satu, tinggal ulangi lagi langkahnya sampai jumlah yang Anda inginkan.
Setelah itu baru kita panggang pemirsa.
Oke, sekarang kita tinggal panasin aja menteganya.
Nah, kalau misalnya pemirsa suka yang garing-garing gitu ya.
Mungkin bisa diubah jadi roti goreng.
Tapi agak lebih tricky lagi, harus pakai luarnya lagi.
Misalkan pakai telur lagi, pakai tepung roti lagi.
Tapi dengan cara yang satu ini pasti sudah cukup menggugah selera kita ya.
Tinggal kita masukkan satu persatu dijajar seperti ini.
Wah, kalau isiannya sebanyak ini pasti lumer banget ya.
Jadi ternyata.
Bisa kita bikin sendiri di rumah cemilan-cemilan seperti ini ya.
Tinggal diubah aja, diganti-ganti isiannya mau apa.
Tapi karena saya mau dapat sensasi lumer, sensasi manis.
Ya udah pakai coklat dan juga keju.
Kita panggang terus sampai ke semua sisinya pemirsa.
Tuh, ada yang udah lumer.
Belum semuanya dipanggang ya.
Tapi dia udah lumer duluan.
Berarti tinggal sedikit lagi, setelah itu kita angkat.
Oke, tuh lihat pemirsa, aduh coklatnya udah ke mana-mana ya lumernya.
Karena saya tadi emang mau menunggu sampai kulitnya coklat keemasan.
Sekarang saatnya kita sajikan deh.
Kayak enak nih ya kalau misalnya di tengahnya kita kasih pisang lagi.
Udah deh, gampang banget kan cara buatnya.
Saya gak sabar buat cobain.
Tapi untuk Anda yang ketinggalan bahan-bahannya apa aja?
Langsung catet ya.
Dan coba di rumah.
Mesti lumer nih, saya udah bawa tisu karena saya yakin bisa jatuh ke mana-mana coklatnya nih.
Untuk yang pecinta manis, ini enak banget.